Setelah menuai berbagai kritikan terkait debat pertama, KPU akhirnya mengubah format debat. Sebagai contoh, bagaimana bisa seorang gubernur gajinya
Tidak seperti debat pertama yang dinilai kaku karena waktu yang terbatas.
Pada debat kedua, KPU memberikan satu segmen khusus di mana kedua calon presiden selama masing-masing 10 menit.
Akan beradu gagasan dan saling menanggapi.
Debat kedua yang merupakan debat antara calon presiden akan digelar 17 Februari 2019 di Hotel Sultan, Jakarta.
Dengan mengusung tema energi dan pangan, sumber daya alam dan lingkungan hidup, serta infrastruktur.